Ricuh terjadi antara ratusan pengemudi ojek online dengan polisi yang hendak menghadang mereka saat akan melakukan serangan balik ke pengemudi ojek pangkalan dan warga Kampung Cikoneng, Bojong Soang.
Pasalnya salah seorang rekan mereka jadi korban intimidasi.
Jumat sore, ratusan pengemudi ojek online bergerak ke Kampung Cikoneng, Kecamatan Bojong Soang, Kabupaten Bandung.
Mereka berniat untuk menyerang balik pengemudi ojek pangkalan dan warga yang mengintimidasi rekan mereka pada Kamis lalu.
Petugas kepolisian berusaha menghadang rombongan driver ojek online ini agar tidak terjadi kericuhan.
Polisi yang kalah jumlah sempat kewalahan untuk meredam emosi massa.
Keributan bisa diredam setelah Kapolres Bandung memberikan penjelasan.
Pengemudi ojek online diminta menyerahkan penanganan kasus ini kepada kepolisian.
Mereka memaksakan masuk, tapi saya dibantu dengan Pak Dandim, di backup oleh Polda.
Sudah sepatutnya tugas kami melindungi dan melayani.
Masyarakat jangan sampai terjadi ibaratnya ojek pangkalan dengan ojek online terjadi perseteruan.
Usai diberikan penjelasan, pengemudi ojek online bisa tenang dan diarahkan untuk tidak mengganggu pengguna jalan lainnya.
Mengingat aksi ini terjadi di Jalan Raya Utama Bojong Soang, penghubung antara kota dan Kabupaten Bandung.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.